Namun untuk tahun 2024, investor cenderung akan berada di fase wait and see.
Tetapi sebelum pukul 12 siang ternyata server ini sudah bisa diakses kembali.
Dan dia channelnya kan udah channelnya.
Cen, ini mungkin nggak tahu ya.